Ratusan siswa di sana mendapat pelatihan gratis menggunakan teleskop untuk mengamati gerhana matahari.
Pelatihan diberikan langsung oleh astronom asing dari International Astronomical Union.
Siswa langsung bersemangat ketika melihat teleskop milik para astronom asing di lapangan SMK Negeri 2 Ternate, Maluku Utara.
Para astronom dari International Astronomical Union ini, anggotanya berasal dari Hong Kong, Jepang, dan Tiongkok.
Kehadiran astronom asing ini diprakarsai Dinas Pendidikan Nasional Kota Ternate.
Lembaga Penelitian Antariksa Nasional atau LAPAN, dan Badan Meteorologi, Klimatologi, serta Geofisika atau BMKG.
Secara gratis, astronom asing ini mengajari siswa bagaimana mengamati matahari menggunakan teleskop.
Selain belajar menggunakan teleskop, para siswa juga diajari mengamati gerhana matahari total secara aman menggunakan teleskop.
Siswa diajari untuk tidak melihat langsung gerhana matahari total tanpa alat pengaman atau filter khusus.
Jadi dengan menggunakan proyektor ini, mata kita bisa aman melihat pantulan sinar matahari.
Karena kalau kita melihat langsung dari sini, mata kita tidak akan kuat menerangi sinar matahari.
Nah, dari sini kita bisa melihat pantulan matahari begitu jelas sekali terlihat, dan di sini juga ada dark spot.
Dark spot, titik hitam, di mana di matahari itu titik hitam adalah tempat di mana.
Pijaran dari sinar matahari itu temperatur paling rendah. Jadi dari kota bisa kelihatan di sini.
Jadi cukup dengan menggunakan proyektor ini, kita bisa melihat sinar matahari dan bentuk matahari dengan jelas.
Meski sedikit terkendala masalah bahasa, siswa bisa mengerti apa yang diajarkan para astronom asing.
Ya, sedikit-sedikit sih.
Sedikit-sedikit ya. Kenapa sedikit-sedikit?
Karena belum paham bahasa Inggris jadi.
Inggris ya. Tapi dari penjelasan secara gesturnya paham?
Dia bilang kalau di matahari itu ada dia punya ada dua titik panas yang bisa dan timbul karena ada flek hitam dari teleskop situ.
Dengan interaksi langsung menggunakan alat peraga teleskop, siswa semakin paham mengenai fenomena gerhana matahari.
Siswa berharap sekolahnya bisa memiliki fasilitas teleskop seperti milik astronom.